Pasca fenomena sumur ambles, ratusan warga Desa Manggis, Kediri kini dilanda keresahan.
Mereka khawatir sumur ambles akan berdampak pada tanah bergerak dan longsor.
PVMBG sendiri telah melakukan penelitian dan menjamin bahwa kecil kemungkinan untuk terjadi tanah longsor.
Fenomena amblesnya ratusan sumur di Desa Manggis, Kecamatan Puncu, Kediri terus menimbulkan keresahan.
Warga sekitar kini khawatir musibah tersebut akan menjalar pada musibah lainnya, yakni tanah longsor.
Pasalnya saat ini sudah ada beberapa rumah warga yang temboknya retak akibat tanah bergerak.
PVMBG sendiri telah melakukan penelitian terhadap sejumlah sumur ambles.
Hasilnya, sumur ambles merupakan fenomena alam yang normal akibat erupsi yang terjadi pada Gunung Kelut beberapa tahun silam.
Jadi kita melihat bahwa di daerah itu, di kawasan itu.
Merupakan endapan hasil Gunung Kelud di masa lampau.
Jadi itu isinya adalah hampir semua pasir semua dari sampai ke bawah yang kita lihat kemarin. Nah,
Yang kedua kita lihat bahwa di bagian bawah itu ambrol.
Jadi pada waktu itu kita lihat, oh, muka air tanahnya naik.
Sementara terkait kemungkinan adanya bahaya longsor pasca sumur ambles, PVMBG tidak memungkiri.
Namun untuk saat ini kemungkinan tersebut sangat kecil.
Di daerah kemiringan lereng yang tajam begitu, terus kemudian ada sumur yang ambrol-ambrol seperti itu.
Itu memang mungkin.
Nah, tapi karena ini posisinya di dataran,
Tidak begitu apa namanya?
Miringnya nggak begitu tajam, jadi kita spekulasi terkait dengan adanya longsor itu menjadi berkurang.

Tak hanya menghantui warga lereng Gunung Kelut. Di jalur utama Trenggalek, hampir seluruh jalan hilang akibat longsor.
Kondisi tersebut dipicu oleh hujan deras yang datang terus menerus.
Warga Desa Manggis berharap tanah longsor tidak terjadi di desa mereka.